Oke, jadi siap singgah di rest area tidak boleh lebih dari 30 menit.
Jadi ini makannya harus buru-buru ya, apalagi kalau sekeluarga ini. Makannya buru-buru.
Makan buru-buru, pijitnya 10 menit aja kalau ada tempat pijitnya gitu ya, ke toilet segala macam.
Stretching dikit, berangkat lagi.
Mendingan take away aja mungkin makanannya ya, daripada di sana makan, kesian nanti buru-buru.
Tapi kalau ngomongin soal tradisi Lebaran ini kan selain mudik kita juga apa kalau istilah orang Betawi ada namanya uang nanggok Lebaran gitu.
Biasanya anak kecil tuh seneng dikasih uang baru, walaupun pecahannya 2.000, 10.000, tapi yang penting uangnya baru.
Kalau saya dulu lagi masih kecil gitu, Amel gimana? Iya.
Yang penting crisp, uangnya tuh harus baru.
Harus garing ya.
Dan untuk memudahkan para pemudik dalam menukarkan uang baru untuk Lebaran,
Bank Indonesia bekerja sama dengan Jasa Marga membuka beberapa titik penukaran uang di sepanjang jalur mudik.
Nah, untuk informasi selengkapnya nih, sudah ada rekan kami koresponden CNN Indonesia Wida Subianto di Surabaya, Jawa Timur.
Wida, selamat pagi.
Wida, di titik mana saja nih lokasi penukaran uang baru di mana dan bagaimana sistem penukaran dan juga area parkirnya di sana?
Ya, selamat siang Hanum dan juga Amel.
Jadi untuk di Surabaya ini memang ada penampakan yang berbeda ya dari sistem penukaran uang lama menjadi uang baru begitu atau denom baru begitu yang biasanya memang dibutuhkan ketika saat Lebaran.
Nah, saya saat ini bukan berada di ruangan perbankan atau biasanya kalau di Jawa Timur itu biasanya penukaran uang baru.
Ini bisa dilakukan di Kodam 5 Brawijaya.
Namun saat ini saya berada di gerbang tol.
Yakni gerbang tol Waru.
Ini memang penampakannya berbeda yang dikoordinasikan oleh Bank Indonesia Jawa Timur bekerja sama dengan beberapa bank yang ada di Jawa Timur, baik bank negeri maupun swasta, ini untuk melakukan pelayanan penukaran uang yang dilakukan di beberapa rest area dan juga gerbang tol.
Kalau gerbang tol di wilayah Surabaya ini ada di gerbang tol Warugunung di tempat saya berada saat ini.
Atau juga ada di rest area 26.
Surabaya Gempol. Ini yang kira-kira perjalanannya dari Surabaya menuju Tol Sidoarjo.
Nah, seperti ini penampakannya, Amel dan juga Hanum bisa melihat ini kebanyakan adalah masyarakat pengguna jalan tol yang mereka secara tidak sengaja melihat ada penukaran uang yang ada di depan gerbang tol Warugunung.
Jadi sebelumnya saya sempat mewawancarai beberapa orang yang menukarkan uang di sini. Ini melihat secara tidak sengaja, wah ada penukaran uang.
Jadi mereka langsung berhenti karena memang ketika mendekati gerbang pintu tol ini memang kecepatan.
Mereka kan biasanya menurun.
Nah, teknis penukarannya adalah masing-masing orang ini ada ketentuannya, maksimum berapa gitu setiap denom.
Ada denom 2.000, denom 5.000, 10.000, 20.000, sampai 50.000 yang ada di sini.
Mereka cukup menunjukkan KTP yang ada di sana, KTP-nya sebagai pembatasan dari penukaran ini.
Dan juga bisa dilakukan kalau misalnya tidak sempat tadi menyiapkan uang cash untuk penukaran, ini bisa juga dilakukan dengan penggesekan kartu debit.
Nah, untuk mengetahui lebih lanjut kita
Bisa bertanya ke pihak banknya.
Permisi Mbak Gadis, ini adalah salah satu CS dari Bank BTN di Surabaya, Darmo ya, Bukit Darmo.
Mbak, ini tadi disiapkan berapa rupiah Mbak ini tadi untuk penukaran uang di gerbang tol Warugunung ini?
Jadi untuk hari ini kami siapkan masing-masing denim itu 100 bendel.
Terus kemudian hari Rabu sama hari Jumat kami juga masih stay di sini untuk penukaran uang.
Jadi per bendel itu maksudnya kayak Rp5.000.
Itu per bendel disiapkan 100 bendel.
Masing 100 bundle, 100 bundle 2 ribuan, 5 ribuan, 10 ribu, dan 20 ribu rupiah.
Ini sampai kapan Mbak ini penukaran di sini nih?
Untuk penukaran di sini kami dari hari ini sampai hari Jumat, kecuali hari Kamis ya, karena hari Kamis kebetulan libur.
Terus kemudian kira-kira sampai habis atau nanti kira-kira bisa di refill lagi gitu, Mbak?
Kami sih standby di sini sampai jam 3.
Tapi kalau sampai habis.
Meninggalkan di sini atau gimana?
Kalau sudah habis, kami masih ada ini sih Mbak, top up saldo e-money.
Jadi kami masih tetap stay di sini.
Tapi untuk penutupan sudah ditutup.
Mbak, teknisnya ini gimana, Mbak?
Untuk menukar apa cukup bawa KTP, terus kemudian batasannya bagaimana?
Kalau untuk penukaran uang cukup menunjukkan KTP saja.
Kemudian setiap orang berhak menukarkan satu per denom.
Edi, selamat bertugas kembali ya.
Ya, seperti itu Amel dan juga Hanum, cukup sederhana.
Saya pun tadi ketika melihat penukarannya ini tidak begitu rumit.
Antriannya juga tidak begitu panjang seperti yang biasanya ada di perbankan.
Kemudian juga di Kodam 5 Brawijaya.
Terus kemudian juga yang pasti nominalnya ini tepat.
Nah, sekali lagi di mana saja titik penukaran yang bisa dilakukan masyarakat di wilayah Surabaya ini?
Ada di gerbang tol Warugunung.
Kemudian juga ada di beberapa rest area.
Salah satunya adalah rest area Surabaya Gempol.
Kilometer 26 atau yang lebih dihafal oleh masyarakat Surabaya dan sekitarnya.
Ini ada rest area dari Surabaya menuju Sidoarjo.
Hanum dan juga Amel.
Baik, Wida melaporkan dari Surabaya, Jawa Timur.
Terima kasih Wida atas laporannya.
Selamat bertugas kembali.